Tak cuma wilayah luar Jawa, banjir juga masih merendam sejumlah titik di ibu kota.
Di Jakarta Timur, terutama di Kelurahan Cipinang Melayu, ketinggian air mencapai sekitar 1 meter pada Selasa pagi.
Sementara itu permukiman warga di Kompleks Departemen Sosial Ciracas juga masih terendam banjir akibat meluapnya aliran Kali Cipinang.
Ratusan rumah warga di Kelurahan Cipinang Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur, Selasa pagi terendam banjir.
Kalisunter meluap hingga merendam ke permukiman warga.
Warga yang hendak beraktivitas pun harus melintasi genangan banjir.
Bahkan sebagian warga terpaksa beraktivitas di tengah banjir.
Hingga Selasa siang, arus air di Kalisunter masih deras.
Akses jembatan penghubung masih dapat dilintasi, namun warga harus ekstra hati-hati.
Dari jam 5 pagi tadi, Bang.
Itu dari mana, Bang? Asal?
Dari Kalisunter.
Kalisunter meluap atau kiriman?
Kiriman dari Bogor. Ah. Oh.
Kalau ini ketinggian tadi dari pagi itu dari berapa, Bang?
Dari 30 cm sampai sekarang 1,5.
Sementara itu, tingginya intensitas hujan yang mengguyur kawasan ibu kota Senin malam.
Membuat aliran Kali Cipinang, Jakarta Timur meluap dan menyebabkan banjir.
Itu setengah 12 malam tingginya berapa?
Meter sampai belakang.
90 liter lebih.
Lebih.
Kiriman sama hujan, hujan dikit juga sekarang kalau kirim dari Bogor gede begini.
Oh, selalu kayak gini.
Kepala Suku Dinas Sumber Daya Alam Jakarta Timur menyatakan.
Untuk menanggulangi banjir, pemerintah sudah menggali Waduk Kaja.
Dari jam 5 pagi tadi itu meluapnya sampai jembatan itu lipas.
Sehingga limpasan ini ya harus kita tanggulangin.
Yang pertama, kita udah menggali Waduk Kaja.
Tapi secara sistem Waduk Kaja belum menampung Kali Cipinang.
Sehingga Kali Cipinang masih bebas untuk mengalirnya.
Meski berangsur surut, banjir dengan ketinggian hingga 60 cm ini membuat aktivitas warga terganggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.